Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyebut Jakarta memasuki fase genting COVID-19.
Sementara itu sejumlah kota di Jawa Tengah, Jawa Barat, dan Jawa Timur.
Maksud kami, kini juga harus menghadapi pertambahan kasus COVID-19 secara masif.
Munculnya varian baru virus COVID-19, lemahnya pelaksanaan protokol kesehatan.
Turut menyumbang pertambahan kasus positif yang terjadi pasca Lebaran 2020.
Lalu apa yang harus dilakukan? Perlukah rem darurat segera ditarik?
Kita akan berbincang dengan Ketua Satgas COVID-19,
Pengurus Besar Ikatan Dokter Indonesia, Prof. Zubairi Jurban.
Selamat sore Mbak Elvira, apa kabar?
Alhamdulillah sehat, semoga kondisi Prof juga petang hari ini sehat-sehat saja.
Kita berbicara mengenai kondisi saat ini, Prof.
Dibandingkan pada tahun lalu 2020 sekitar September.
Seberapa genting situasi saat ini, Prof?
Iya, jadi gentingnya berbeda.
Karena kalau dulu.
Jumlah pemudik luar biasa banyak.
Kalau sekarang jumlah pemudiknya berkurang.
Namun ada banyak faktor lain.
Faktor pertama tadi sudah disebutkan mengenai
Varian virus India Delta ini yang amat mudah menular.
Itu beda pertama.
Beda yang kedua.
Di Indonesia selain masalah baru.
Juga ada pendatang orang Indonesia.
Yang pulang dari pekerja.
Migran dari Malaysia, dari Fiji.
Dan juga dari negara negara Saudi Arabia.
Dan yang lain-lain.
Dan yang berikutnya.
Memang saat ini akan ada kluster-kluster baru di beberapa tempat.
Jadi memang berbeda kondisinya dengan tahun lalu.
Namun bisa dikatakan amat mengkhawatirkan.
Amat mengkhawatirkan sehingga treatmentnya seperti apa penanganan saat ini.
Banyak yang kemudian mengusulkan lockdown.
Apakah ini hanya istilah saja?
Atau bagaimana sebenarnya bentuk ideal penanganan saat ini?
Kita berharap ini menjadi hal yang cukup dirasa penting bersama.
Untuk ditaati bersama.
Iya, kita harus sepakat dulu semuanya bahwa.
Ini kondisi amat serius.
Sehingga tidak bisa business as usual.
Tadi artinya kita harus tata laksana yang kondisi relatif darurat.
Jadi pertama kalau untuk pembatasan tadi.
Kalau PPKM Mikro itu isunya sih bagus.
Untuk masyarakat luas Indonesia kan kita perlu.
Bahwa ini masalah serius.
Jadi mungkin lebih tepat.
Setuju tadi kalau ada yang mengusulkan rem darurat atau apalah.
PSBB atau kenapa nggak lockdown gitu ya misalnya.
Yang harus dikerjakan.
Tes harian PCR-nya amat rendah.
Kita harus naikkan antara 50 sampai 100 ribu per hari.
Ada banyak hal lagi.
Oke, jika kita berkutat hanya dengan istilah PPKM, PSBB, lockdown.
Ini kemudian kan membingungkan juga bagi masyarakat.
Ya, kalau di.
Intinya bagaimana agar persepsi masyarakat yakin ini masalah darurat.
Jadi kalau perlu misalnya yang ngomong itu apa?
Mikro atau apa pun.
Ya mohon pada Bapak RI satu kali Pak.
Kalau Pak Jokowi yang ngomong di depan masyarakat.
Saya kira didengar.
Jadi memang ini harus.
Tidak harus ditangani khusus.
Jadi baik istilahnya Pak ya.
Komunikasi publiknya harus lebih baik.
Sehingga mudah dipahami bahwa sekarang ini masuk darurat lagi.
Amat sangat serius di dia.
Dan sekarang ini juga terbukti lumayan serius di Inggris.
Yang tadinya sudah menurun dari 70 ribuan ke 3.000.
Sekarang naik lagi di atas 7.000.
Dan kelihatannya akan naik lagi di sana.
Idealnya seperti apa sih, Prof?
Karena terlalu banyak usulan dan skema yang diterapkan di berbagai wilayah.
Kemudian ada yang mengatakan karena memang harus menyesuaikan dengan kondisi.
dan juga dengan perlakuannya
Apakah memang kita harus seperti itu?
Atau pukul rata Jakarta, Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat.
Sama kemudian perlakuannya? Iya.
Intinya apakah seluruh Indonesia sekarang merah gitu ya.
Ya, itu bisa salah satu opsinya.
Sehingga tidak perlakuannya sehingga seragam.
Sehingga kalau ada yang berbeda.
Jadi memang tadinya dibedakan warna merah lah, hijau, oranye.
Namun mungkin baik juga itu kita samain saja.
Semua daerah, semua rakyat Indonesia harus meningkatkan kewaspadaan.
Harus patuh pada aturan baru.
Dan saat ini waktunya kita bersama-sama mengatasi bahu-membahu dengan perlakuan sama.
Untuk menghadapi masalah yang amat serius.
Karena memang beberapa apa ya?
Bisa dikatakan bed occupancy rate.
Kemudian juga pertambahan kasus.
Poin-poin ini kemudian kita lihat juga angka-angkanya cukup tinggi saat ini.
DKI dan beberapa wilayah lainnya di Jawa.
Menurut Prof, siapa kemudian harus berinisiatif?
Misalnya begitu, apakah memang harus diambil alih oleh pemerintah pusat?
Atau memang hanya komunikasi saja diperbaiki atau bagaimana, Prof?
Ya, semua sekaligus diperbaiki.
Jadi diambil alih oleh pemerintah pusat.
Oleh RI 1.
belum oleh ri satu
Kemudian ini juga tugas media saat ini menjadi berat.
Jadi semua harus mempunyai kewajiban moral untuk mengedukasi masyarakat.
Ini kita lain dari biasa.
Karena tadi aku pulang dari arah Keramat Raya ke rumah.
Nggak ada tuh tadi macet sangat sehingga nyaris terlambat.
Gabung. Jadi ini tadi macet.
Kemudian kemarin malam.
Sekali lagi aku ngomong di KRL Jakarta Bogor.
Ini bagaimana katanya darurat, katanya peningkatannya banyak.
Dan rumah sakit tempat saya bekerja penuh sekarang.
Nggak hanya tadinya ICU penuh.
Tapi ruang rapat biasanya masih ada tempat, sekarang penuh.
Banyak rumah sakit lain di Jakarta yang saya tahu juga penuh.
Dan banyak teman mencari tempat untuk opname keluarganya.
Ini penuh, di sana penuh.
Ada satu dua yang akhirnya masuk ke rumah sakit RSUD Cengkareng. Jadi.
Jadi memang sekarang benar-benar masalah serius ini kita.
Kita tahu juga beban tenaga kesehatan saat ini luar biasa.
Gambarannya saat ini seperti apa, Prof?
Karena Anda juga mewakili dari Ikatan Dokter Indonesia.
Lah misalnya Kudus itu karena berapa ratus.
300-an yang terinfeksi, kemudian.
Jadi kalau makin berat beban suatu daerah, suatu rumah sakit,
Makin jam kerja tenaga kesehatan, dokter, perawat.
Maupun tenaga adminko itu makin dibebani jam kerja yang panjang.
Maka makin yang bersangkutan kurang waspada.
Makin mudah tertular.
Kalau dokternya, perawatnya tertular.
Maka siapa yang nangani pasien?
Jadi memang kita semua harus sadar itu.
Sehingga sesedikit mungkin yang pasien yang sakit.
Mengobatinya, menanganinya, dokternya dengan tetap awas waspada.
Baik, salah satu upaya yang dilakukan pemerintah adalah
Tidak hanya protokol kesehatan tapi juga mengejar target vaksinasi COVID-19.
Kalau untuk Jakarta sendiri kan Prof.
Tapi nyatanya kita lihat pertambahan kasus juga cukup masif.
Apakah kemudian bisa dibaca saat ini?
Varian-varian baru ini belum bisa diatasi.
Oleh vaksin yang sudah dilakukan, vaksinasi sudah dilakukan di Indonesia?
Agak sulit untuk menjawab.
Tetapi walaupun Jakarta itu penuh di mana-mana.
Tapi positivity rate-nya masih relatif lebih rendah.
Kalau kita belajar dari Inggris.
Dengan virus Delta varian dari India ini.
Yang sudah disuntik satu kali dengan vaksin apa pun.
Namun kalau sudah disuntik dua kali.
Maka bagus ternyata.
Untuk vaksin Pfizer di sana.
Jadi artinya vaksin tetap.
Jadi nggak usah khawatir, nggak usah takut.
Vaksin apa pun yang ada di dekat Anda.
Yang terbaik.
Jadi mari kita buru-buru yang belum untuk segera vaksinasi.
Baik. Jadi sudah tiga kali. Baik.
Jadi jika Anda masyarakat yang menonton saat ini.
Tidak perlu khawatir ya, Prof.
Anda malah diberikan jaminan begitu tanda kutip.
Bahwa ini membantu mengurangi dampak.
Jika kemungkinan terinfeksi COVID-19.
Begitu ya, Prof?
Karena banyak kemudian berseliweran statement dari masyarakat.
Meragukan vaksin ini?
Itu ya tidak benar.
Harusnya dibantahnya, diedukasinya dengan data ilmiah yang terbaru.
Data ilmiah terbaru mengatakan bahwa Sinovac bagus.
Bisa juga malah mengatasi varian dari Brazil P1.
Dan kemudian AstraZeneca.
Bagus, yang terbukti di Inggris amat sangat berhasil.
Bahwa ada atensi pada kondisi khusus.
Ada pada segmen umur khusus itu si tambahan.
Karena pada umumnya kedua vaksin kita ini luar biasa bagus.
Prof, terima kasih sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Sore hari ini kita harapkan penanganan yang cepat dan tuntas dari pemerintah.
Kembali lagi, bekerja sama dengan masyarakat.
Harus menegakkan protokol kesehatan.
Terima kasih Prof atas waktu Anda, salam sehat selalu.
Oke, salam sehat, salam semangat.